Angin kencang dan hujan deras yang terjadi beberapa saat lalu di ibu kota
Membuat jembatan penyeberangan orang di Pasar Minggu, Jakarta Selatan roboh.
Berdasarkan informasi dari tim pemadam kebakaran Jakarta Selatan,
Insiden ini terjadi pukul 15.20 waktu Indonesia Barat.
Jembatan penyeberangan orang atau JPO di Jalan Pasar Minggu,
Tepatnya di underpass Pasar Minggu roboh.
Sesaat setelah hujan deras yang disertai angin kencang terjadi pada Sabtu sore.
Informasi awal menyebut sedikitnya 6 orang terluka dan ada korban meninggal dunia.
Reruntuhan jembatan menutupi underpass sehingga tidak bisa dilewati.
Untuk sementara masyarakat diimbau tidak melewati ruas jalan Pasar Minggu.
Dan kami sudah terhubung dengan saksi mata kejadian robohnya jalan.
Ataupun jembatan penyeberangan orang Pasar Minggu.
Sudah ada Regi.
Selamat sore, Regi.
Regi, bagaimana persisnya insiden robohnya JPO ini bisa terjadi?
Jadi memang ini apa, jembatannya yang kita lihat tadi roboh seperti itu, Mas.
Mungkin karena tadi hujannya hujan badai juga ya.
Mungkin disebabkan oleh itu.
Ada korban meninggal?
saya tadi tidak sempat lihat
Saya tadi tidak sempat lihat secara langsung.
Cuma ketika saya coba klarifikasi dengan apa setelah buat video.
Dan saya coba klarifikasi dengan warga sekitar yang mengatur lalu lintas saat itu.
Memang ada warga yang menjadi korban.
Ada korban jiwa saat itu.
Baik, ada korban jiwa.
Ini video juga Anda yang merekam sendiri.
Bagaimana situasi di jalan ketika Anda merekam video ini?
Dan ketika detik-detik robohnya jembatan penyeberangan orang ini?
Sangat padat saat itu.
Jadi memang ya padat banget lah.
Saat kejadian, Anda diarahkan ke mana ketika betul-betul jembatan penyeberangan orang ini roboh?
Tidak disarankan ke underpass.
Karena memang pas kita lihat udah roboh.
Dan kita sudah harus di jalan yang lebih kecil.
Di sebelahnya underpass itu, Mas.
Regi, saat kejadian.
Anda melihat orang ada di bawah jembatan penyeberangan atau ada di atas jembatan penyeberangan?
Oh, saya tidak lihat.
Saya tidak lihat.
Saya tidak sempat lihat.
Saat ini bisa Anda gambarkan kepada kami bagaimana situasi di sekitar jatuhnya
Atau di sekitar jalan tempat jatuhnya robohnya jembatan penyeberangan orang ini?
Banyak sekali orang tadi yang berlalu lalang mau lihat.
Banyak kendaraan yang memang membuat jadi jalurnya macet gitu ya.
Jadi memang robohnya ini betul-betul karena hujan deras dan juga angin kencang yang terjadi tadi?
Saya kira begitu, Mas.
Saat ini seperti apa Anda melihat?
Anda masih di lokasi kah saat ini?
Oh, saya sudah jauh dari lokasi.
Terakhir saya tadi sekitar jam 15.30.
Di situ. Saya merekam sekitar 15.
Artinya sekarang jalan sementara ditutup ya?
Menurut laporan dari TMC Polda begitu.
Sesaat setelah jembatan ini roboh, apakah Anda melihat sudah ada petugas yang memang langsung datang ke lokasi?
Hanya warga sekitar yang berusaha mengatur lalu lintas.
Jadi sementara informasi dari Anda, jembatan ini roboh karena kemungkinan besar terkena dampak dari hujan deras dan juga angin kencang.
Dan ada korban jiwa namun belum bisa Anda pastikan berapa jumlahnya.
Apakah korban ini meninggal atau hanya korban luka-luka begitu?
Baik, terima kasih.
Regi Kusumaatmadja telah berbagi bersama dengan kami di CNN Indonesia Newsroom.